Tentu tidak, Bang.
Ampun, Bang, ampun.
Tapi belum masak, Bang.
Ya kalau lu belum masak, ngapain lu nawarin?
Ya kan kalau orang lapar emang harus makan.
Lagian lu ngapain sih seharian?
Bikin kue buat pesanan temennya emak.
Itu abang mesti puasa nih.
Kalau mau puasa sahur dulu, Bang.
Bos, target kita menghilang.
Tadi seharusnya kita.
Sekarang kita mencar.
Lo ke gang sini, gua ke sana.
Sendirian saya, Bos.
Gua juga sendiri.
iya lu yang beli gini bawa
7.000.
Biasanya juga segitu.
Ah, lo jangan nipu gua dong.
Ih, enggak atuh.
Tipu menipu itu gak baik.
Ah, gua gak percaya sama bapak lo.
Ih, abang jangan ngatain bapak saya penipu atuh.
Gua tanya dulu.
Nasi uduk harganya berapa, Pok?
Teh tawar gratis.
Nasi uduk 4.
5.000. Ih, kenapa jadi mahal?
Kalau soal pulsa bukan urusan saya.
Gua lagi jalan aja ngilangin suntuk.
Gue lagi pengen nyoba bersih.
kok lo marah sama gue
Bos, Umar sudah ketemu.
Lo udah tanya dia?
Dia beneran yang ngambil HP aneh apa kagak?
Saya tidak berani, Bos.
Maafkan saya sudah menjadi cemen ini, Bos.
Sekarang lo ikutin dia.
Ntar gua yang urus.
HP saya bunyi.
Takut emak saya nelepon.
Terima kasih, Bang.
Maaf saya terlambat.